Lama bener sih, Mbak.
Ngapain sih dia di dalam?
Apaan sih, Mi?
Abah lagi tukar baju tau.
Aduh, Abah kenapa sih?
Pakai baju gituan.
Abah norak deh.
Kagak pantes pakai baju gituan.
Masa mau takziah?
Turun bangkunya hati-hati. Ya Allah.
Gue denger beritanya dari masjid.
Kalau nggak benar ngapain disiarin?
Pakai speaker, Pak Haji.
Dapat beritanya dari mana?
Pokoknya ada yang bilang.
Istri Sulam tuh dari warga lah.
Lewat juga tuh si Rodia.
Biar nyaho si Sulam kehilangan bini.
Gua kudu kasih tahu nih kabar gembira sama bini gua.
Pak Haji jadi nggak takziah gitu sih?
Biar bareng gua halah ngelayat.
Kenapa jadi begini sih, Mi?
Umi pingsan kenapa ketawa sih?
Karena itu Mbak, Umi tuh bahagia bener.
Dengar nggak tadi?
Rodia tuh udah almarhumah.
Jadi Umi udah tahu.
Hati Umi itu dari kemarin, aduh, rasanya gelisah, cemas.
Malahan tadi nih waktu buka toko nih.
Yes aja bau bunga melati.
Ada yang meninggal.
Gak taunya.
Berarti sekarang Umi udah seneng.
Karena Umi udah kehilangan musuh yang paling Umi.
Ah, ntar aja.
Pas mau dikubur.
Umi pengen puas-puasin dulu nih kegembiraan Umi nih.
Gue masih belum yakin.
Kalau Haji Rodia meninggal.
Lu tuh gimana sih, Bar?
Kan lu denger sendiri.
Tadi dari corong masjid.
Tapi kenapa Haji Sulam kagak ngabarin gue?
Namanya orang sedih.
Apa pentingnya sih ngabarin lu?
Lu ngajakin berantem gue lagi lo.
Lu kalau ngomong asal jangan cepat aja ya.
Gua tuh tahu Haji Sulam tuh teman kecil gua.
Susah senangnya gue tahu.
Mana lu?
Kagak dikabarin, dicuekin.
Lagi berduka.
Poro dia meninggal.
Tadi kita udah sepakat.
Berantemnya ditunda dulu.
Kita ke tempatnya Sulam aja.
Gue belum puas.
kalo belum ngejoprakin dia
Perakin dia sujud di kaki gua.
Oke, siapa yang takut?
Ini nggak bisa diem apa nggak bisa damai apa?
Oke, lu berdua lawan gue. Ayo. Sini. Hantam gua. Ayo. Fight sama gua. Ayo. Ayo, ngapain lu diem?
Udah tahu teman kita istrinya.
Tapi jangan salaman. Main gua salaman lu.
Mau ke tempat sulam kan? Iya.
Pantes belum ya gue ya?
Lama bener sih, Mbak.
Ngapain sih dia di dalam? Ih.
Apaan sih, Mi?
Tukar baju tau.
Aduh, Abah kenapa sih?
Pakai baju gituan.
Abah norak deh.
Kagak pantes pakai baju gituan.
Masa mau Tasya?
Pakai batik. Nah, kalau mau
Baru tuh pakai batik.
Ganti-ganti deh cepetan. Malu-maluin aja.
Ini baju bagus, mahal lagi.
Kalau beli baju kayak gini. Udah jalan ya.
Abah, ganti kenapa sih?
Tuker sama baju hitam.
Emang harus pakai hitam hitam apa?
Kalau buat takziah tuh item-item, Abah.
Ada apa sih, Umi?
Nah tuh, tanya sama si Rumana tuh.
Tanya aja Rumana situ.
Rum, kalau buat Tasya itu.
Pakai baju apa sih?
Item-item kan?
Orang-orang barat kan pakai hitam-hitam kalau ada kematian.
Oh, itu masalahnya.
Menurut pendapat Imam Ghazali,
Dalam Ihya-nya menyatakan.
Hukum memakai pakaian hitam.
Tapi dengan niatan hanya ingin mengikuti orang.
Yang bukan muslim itu hukumnya haram.
Karena itu termasuk tasyabuh.
Atau peniruan gaya hidup atau pakaian.
Yang bukan orang Islam.
Bersabda, barang siapa yang
Menyerupai suatu kaum.
Maka ia termasuk dari bagiannya.
Dan menurut pendapat Izzuddin bin Abdussalam.
Dan Imam Romli.
Ya, boleh saja.
Karena pakaian hitam itu termasuk syariat.
Terus baju batik gimana, Rum?
Ya nggak apa-apa sih, Bah.
Tapi Rasulullah itu.
Lebih suka warna putih.
Oh gitu ya, Rum. Ya udah deh.
Abah mau ganti baju dulu lah.
Ya, pakai ganti baju lagi.
Bakal lama deh nih.
Bah, jangan pakai lama.
Siapa yang meninggal?
Emang kagak tahu?
Ya Allah, Umi.
Umi kok gak kasih tahu Rum?
Masa sih lo kagak tahu?
Orang orang kampung sini pada tahu semuanya.
Udah selesai rasul kan?
Denger berita ini, Umi.
Umi, terus gimana dong?
Musibah yang diterima keluarga Sulam itu.
Karena selama ini si Sulam menzolimi keluarga kita.
Jadi sekarang dia kena tulah.
Kesian juga sih.
Sebenarnya sama keluarga itu.
Habis maksain bener sih mau punya anak.
Biar kayak Umi gitu loh.
Dia ngangkat anak buat pancingan.
Akhirnya meninggal deh.
Kita nggak boleh ngomongin orang yang udah meninggal.
Kalau emang orangnya jelek.
Baik kan?
Terus kita ngomongin dia baik.
Itu sama juga fitnah juga.
Umi sama Abah bener-bener keterlaluan.
Mau ke mana, Rum?
Rum mau ke rumahnya Haji Sulam.
Lu kagak usah datang, Rum. Buat apa?
Ke sana buat apaan? Mau ketemu Robi?
Tapi Umi, Abah.
Takziah ke orang yang meninggal itu.